Keren banget dang fotonya, Dang.
Lihat dang, tuh dang.
Ini keren bener ya dangnya.
Yaudah, yuk sekarang ngobrol yuk.
ngobrolnya di rumah saya ceng
Ya, ayo.
Saya akan menerbitkan buku dasar-dasar penyelidikan CAI.
Capek saya bekerja dengan amatiran.
Tidak akan bisa membangun apa pun.
Akan membuat CAI jadi badan intelijen yang disegani.
Waalaikumsalam, Om Dadang.
Papi belum pulang, Um.
Mungkin ada di rumahnya Om Akum atau rumah Om Idoi.
Ya Om, Edward ke dalam dulu ya Om ya.
Ih, amit-amit kamu madang.
Kamu benar-benar gak bisa hidup tanpa saya, Dang.
Saya nggak ada sedikit aja kamu langsung cariin.
Capek saya diikutin kamu terus, Dang.
Bukan gitu, Ceng.
Saya mau minta bantuan kamu.
Kalau kamu mau ngomong jangan sambil berdiri.
Sambil duduk, Pak Mali.
Ceng, ini teh di jalanan, mau duduk di mana?
Serius atuh, Ceng. Ah.
Saya minta bantuan kamu ini.
Kamu beneran, Dang?
Kalau kamu beneran, kita sambil duduk.
Sambil minum. Saya cari minum dulu ya.
dimana yang minum ya
Jangan bercanda, Ceng. Ini serius.
Nah, ya udah dang, kalau gitu kita cari tempat.

Biar kamu gak kelaparan dan gak makan orang.
Ceng, udah tuh, tolong saya.
Yaudah, boleh. Saya tolongin kamu.
Tapi kamu harus cium tangan saya.
Harus didokumentasikan.
Jangan difoto atuh, Ceng. Ah.
Harus, ini teh bukti.
Kalau kamu gak mau difoto, ya udah saya nggak nolongin kamu.
Saya mau nunjukin semua orang kalau kamu pernah cium tangan saya.
Itu mah namanya jolimin, Ceng.
Ya udah, kalau kamu nggak mau difoto, direkam aja kamu ngomong.
Bener nih nggak mau direkam.
Kalau mau direkam harus di depannya Ido sama Akum loh.
Ceng, kamu tuh tega banget sih sama saya.
Saya itu CS kamu, Ceng, teman kamu.
Saya teh gak pernah ngerasa berteman sama kamu, Dang.

Ya bukan ngancem, Ceng.
Ya udah buruan, mau difoto apa direkam?
Ya udah, nih, cium tangan.
Cium tangan Ustadz Al Aceng.
Keren banget dang fotonya dang, lihat dang, tuh dang.
Ini keren bener ya dangnya.
Yuk sekarang ngobrol yuk.
Ngobrolnya di rumah saya, Ceng.
Yang tadi sore.
Kita harus bantuin itu, Kum.
Tapi saya tidak tahu bagaimana cara membantunya.
Kamu aja gak tahu.
Sirup buatan Jeniper.
Oh, enak, Kum.
Ini tadi saya bawa buat kamu atukum.
Tidak apa, Doi.
Kamu gak marah kan, Kum?
Ya udah saya bikinin lagi atuh kum.
Saya tidak marah.
Jadi gini, Ceng.
Sebentar, sebentar, Dang.
Nggak ada sirup, Dang?
Jadi gini, Ceng.
Saya teh sembrono.
Tidak hati-hati sama orang asing.
Kamu sadar kalau kamu sembrono.

terima kasih kum
Ya udah, tapi sembrononya.
Nggak usah diulang-ulang terus atuh, Ceng.
Terserah saya dong, Dang.
Gak peduli sama apa-apa.
Ya tapi masalahnya bukan cuma itu doang, Ceng.
Masalahnya ada yang lain.
Persoalan yang kamu hadapi itu.
Bukannya bantuin saya.
Tapi malah matahin semangat.
Terus gimana atuh, Ceng?
Bagaimana sih kamu mau bikin saya cerai?
Terus kamu ngedapetin Iko gitu?
Ya gak mungkin atuh, Ceng.
Ngegampangin segala hal.
Saya teh mau bantuin kamu, Dang.
Bukan mau ngerebut Iko dari kamu.
Persoalan yang kamu hadapi ini adalah.
Cobaan dan teguran buat kamu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jadi maksud kamu saya lagi dihukum gitu sama Allah?
Saya ini gak pernah sirik sama orang.
Saya nggak pernah iri, nggak pernah ngomongin orang lain.
Saya teh orang baik, Ceng. Ah.
Udah gini aja dah, mendingan sekarang gini.
Anggap ini pelajaran buat kamu.
Kamu kehilangan uang 10 juta, itu berarti ada harta untuk orang miskin.
Senilai 10 juta yang harusnya kamu berikan kepada mereka.